Serangan rudal Rusia ke berbagai kota di Ukraina masih berlangsung.
Pihak Ukraina menyatakan serangan rudal di Zhytomyr.
Mengakibatkan sedikitnya 4 warga sipil tewas pada Senin waktu setempat.
Adapun penduduk Dnipro, Ukraina pada Rabu meminta pertolongan militer.
Karena dikepung oleh militer Rusia.
Atau layanan darurat milik pemerintah Ukraina ini.
Memperlihatkan operasi penyelamatan warga sipil di Zhytomyr, Ukraina.
Tim penyelamat juga terlihat menggali puing bangunan.
Pihak Ukraina melaporkan serangan di Zhytomyr pada Senin waktu Ukraina.
Telah menghantam perumahan warga yang menyebabkan kebakaran hebat.
Di dekat 95 Airborne Brigade 120 km sebelah barat Kiev.
Selain itu, Rusia menyerang wilayah Dnipro, Ukraina.
Setelah mendapat pelatihan perang,
Secara internal dan pembuatan bom molotov.
Penduduk Dnipro meminta bantuan militer.
Dnipro telah dikepung militer Rusia bulan ini.